Tadi Bapak menjelaskan terkait dengan hubungan Bapak dengan Bu Mega yang sampai sekarang belum pulih gitu, Pak.
Saya sebenarnya penasaran, sebenarnya begitu cukup lama gitu Pak.
Apakah panjangnya waktu itu tidak bisa melunakkan antara kedua belah pihak?
Apakah kemudian Bapak pernah mungkin berusaha mengislah atau mendekati Bu Mega sehingga mencair seperti itu? Yang pertama, Pak.
Yang kedua, ini masih ada proses GR di MK terkait dengan presidential threshold.
Apa ini juga menjadi pertimbangan Demokrat?
Karena bisa saja nanti di akhir-akhir bulan ini diputuskan suatu hal yang mengejutkan, mungkin diterima JR-nya, sehingga semua akan berubah.
Nah, bagaimana Demokrat nanti menyikapinya? Terima kasih, Pak.
Ya, kalau hubungan saya dengan Ibu Megawati, saya harus jujur memang belum pulih.
Masih ada jarak.
Untuk saya bisa menjalin komunikasi mungkin saya lakukan selama 10 tahun.
Mendiang Taufik Kemas, sahabat saya, juga berusaha untuk memulihkanlah silaturahim kami berdua.
Jadi bukannya tidak ada kehendak dari banyak pihak, tapi Allah belum menakdirkan.
Saya tetap menghormati beliau.
Presiden saya juga dulu sebelum saya.
Tidak akan pernah hilang.
Hormat saya kepada beliau.
Tetapi kenyataannya memang sekali lagi Tuhan Yang Maha Kuasa belum menakdirkan untuk hubungan kami kembali normal.
Soal uji materi ya di Mahkamah Konstitusi tentang PT, kita lihat saja nanti.
Saya tidak setuju.
Sejarah boleh mencatat ada seorang yang bernama Susilo Bambang Yudhoyono yang tidak setuju dengan logika yang dibangun dalam undang-undang itu.
Dan kemudian SBY itu kalah.
Saya menerima kekalahan karena itulah demokrasi.
Nah, kalau misalkan Mahkamah Konstitusi dengan kejernihan penglihatannya, wisdomnya, logikanya.
Selamat malam Pak SBY.
Perkenalkan, saya Danang dari Harian Kompas.
Terkait dengan Bapak belum menawarkan cawapres ke Pak Jokowi dan juga belum menawarkan cawapres ke Pak Prabowo.
Nah, sedangkan kita tahu pada 2014 Demokrat mengalami penurunan suara yang cukup signifikan karena tidak ada calon yang diusung oleh Partai Demokrat dalam Pilpres atau
Ya, dalam pilpres ya. Nah, jadi apakah Demokrat berani menerima risiko kehilangan suara lagi di 2019 jika nggak ada cawapres atau capres yang diusung pada 2019?
Itu aja sih Pak.
Penurunan suara sebuah partai politik lantaran tidak punya capres dan cawapres itu harus diuji.
Gara-gara tidak punya cawapres, lantas suaranya jatuh.
Nah, kalau saya sebagai pemimpin Partai Demokrat.
Kalau dalam Pilpres 2019 ini.
Punya kader yang menjadi cawapres.
Kalau kami tidak punya kader sebagai cawapres,
Tetap akan berikhtiar sekuat tenaga.
Baik kita punya cawapres maupun tidak.
Saya harus mengatakan berkali-kali bagi Demokrat.
Cawapres itu bukan harga mati.
Menjadi harapan kader.
Kalau salah satu putra partai kami.
Punya peluang untuk menjadi cawapres.
Saya kira semua mengikuti hasil survei.
Jadi kalau ada kader Demokrat yang suaranya paling tinggi sebagai cawapres.
Dan mendapat peluang, kami bersyukur.
Tetapi kalau tidak dapat peluang, kami tidak akan patah.
Tidak akan berkecil hati.
Kami akan terus berjuang.
Mudah-mudahan tidak benar.
Mitos.
Kalau kita tidak punya cawapres.
Lantas suara partai kita akan turun drastis.
Kami akan berikhtiar.
Terima kasih teman-teman.
Salam untuk keluarga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih teman-teman. Terima kasih.
Udah Nana ya.